Tarif premi asuransi kendaraan bermotor dan properti dipastikan mengalami kenaikan mulai tahun depan.
Tarif premi baru ini akan mengerek harga asuransi kendaraan bermotor 50 hingga 100%.
Kenaikan tersebut akan tertuang dalam revisi tarif premi kedua lini usaha asuransi kerugian.
Melalui Belit yang anyar, yaitu Otoritas Jasa Keuangan yang berlaku mulai Januari 2017 mendatang.
Kepala Eksekutif Pengawas Industri Keuangan Non-Bank OJK, Firdaus Jailani mengungkapkan kepada cnnindonesia.com.
Bahwa revisi tarif premi memang harus dilakukan demi menyesuaikan inflasi setiap tahunnya.
Pengaturan kembali tarif premi kendaraan bermotor nantinya akan dilakukan dengan mempertimbangkan.
Wilayah, jenis kendaraan, tahun produksi, hingga harga kendaraan.